Tradisi mitoni atau tingkepan digelar di Taman Safari 2 Prigen, Pasuruan, Jawa Timur pada Minggu siang.
Namun bukan ibu hamil yang melakukan tradisi Jawa ini.
Melainkan jerapah betina bernama Jahari.
Saat ini Jahari mengandung 10 bulan dan diperkirakan akan melahirkan di usia 14 bulan.
Tradisi mitoni ala jerapah ini diakhiri dengan memecah buah kelapa muda oleh petugas Taman Safari.
Apabila memecah belah posisi pas di tengah kelapa,
Dipercaya nantinya akan lahir bayi perempuan jerapah.
Acara Mitoni ini mendapat perhatian pengunjung Taman Safari.
Pasalnya baru kali ini melihat adanya tradisi mitoni.
Selanjutnya, pengunjung diberi kesempatan memberi makan.
Jerapah-jerapah di Taman Safari.
Hingga kini koleksi jerapah di Taman Safari 2 Prigen Pasuruan berjumlah 6 ekor.